Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ratu Prostitusi Online Surabaya, Yunita alias Keiko.
Kembali ditangkap petugas kepolisian.
Keiko yang pernah ditangkap karena memperkerjakan ratusan PSK.
Dan sebagian di antaranya di bawah umur.
Kembali berulah dengan menjajakan sejumlah PSK.
Keko ditangkap saat bertransaksi di sebuah hotel di kawasan Jalan Ngagel, Surabaya.
Tak pernah jera dengan bisnis prostitusi online yang dijalaninya.
Kembali berurusan dengan aparat kepolisian.
Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur.
Rabu siang kembali menggelandang wanita berusia 40 tahun asal Denpasar, Bali tersebut.
Ke dalam tahanan.
Keiko ditangkap saat menjajakan seorang PSK kelas atas.
Di sebuah hotel di kawasan Jalan Ngagel, Surabaya dalam operasi penjebakan.
Meski pernah ditangkap, Keiko terjun kembali ke dunia prostitusi online.
Berdalih alasan kebutuhan hidup.
Modusnya, Keiko menawarkan anak buahnya dalam bentuk.
Jika terjadi kecocokan harga, Keiko akan mengantarkan anak buahnya tersebut.
Kepada pria hidung belang di sebuah hotel yang telah disepakati.
Hasil pemeriksaan polisi, Yunita alias Keiko saat ini masih memiliki.
Anak buah lebih dari 100 orang yang tersebar di 7 provinsi di Indonesia.
Setiap kali transaksi, PSK kelas atas yang ditawarkan memiliki tarif antara 1,5 hingga 5 juta rupiah.
Pengembangan ini kita sampai ke Bali, kita menangkap tersangka di tanggal 7 Mei 2018.
Dengan 7 provinsi perdagangan orang tersebut dilakukan oleh tersangka ini.
Dalam penangkapan kali ini, polisi menyita barang bukti handphone, foto para PSK,
Buku tabungan, serta uang tunai Rp2.500.000.
Akibat perbuatannya, Yunita alias Keiko terancam hukuman 15 tahun penjara.
Sebelumnya Yunita alias Keiko pernah ditangkap oleh Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Dalam kasus yang sama, yakni prostitusi online pada tahun 2015 lalu.
Dan divonis hukuman 1 tahun penjara oleh Hakim Pengadilan Negeri Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.